Akhirnya? Akhirnya ada yang mengatakan, oh itu mah dia laki-laki.
Awalnya gimana, Kang? Awalnya dia anak ketemu sama dia lewat Instagram, lalu berhubungan 2 bulan.
Dia pernah ke rumah satu kali, makanya saya tanya, "Teh, tahu gak orang tua ke sini?" Dia bilang.
Saya sudah gak punya orang tua, sudah mati, bilangnya. Saya agak curiga karena dia pakai muslim.
Oh, pakai gamis. Pakai gamis, disadar dia. Oh, jadi sempat berhubungan yang ininya mah 2 bulan ya?
Bulan. Tapi katanya sempat lama juga hubungan anak kita dengan dia itu. Lamanya cuma lewat medsos.
Berapa tahun? Tahunan lah. Nah, itu kan terjadi resepsi. Itu di rumah yang dikatakan pihak perempuannya.
Atau di kitab? Di kita di sini di rumah saya. Oh, di sini. Iya. Itu nikahnya secara resmi atau gimana? Nikah siri.
Nikah siri. Ya. Kapan itu terjadinya? Tanggal 12. 12 apa? 12 April. Tahun ini? Ya. Nah, sampai ketahuan bahwa dia
Ini laki-laki tulen, itu gimana bisa ketahuan? Soalnya gini, saya menelusuri keluarganya karena nggak mungkin orang.
Sudah gak punya Ibu Rama, gak mungkin gak punya.
Anak famili. Akhirnya? Akhirnya ada yang mengatakan, oh itu mah dia laki-laki. Nah, gitu. Nah, setelah mengetahui bahwa
Dia itu laki-laki tulen dari pihak keluarganya sendiri, langkah apa yang dilakukan oleh keluarga?
Langkah saya mah cuman takut ada masa, saya titipin sama polisi. Tidak melakukan proses hukum? Tidak.
Jadi masalahnya gimana sekarang? Karena masalahnya kalau dituntut sama hukum, saya.
Rasa ibalah sama orang tuanya, ternyata masih punya bapak dia. Sudah jompo. Oh gitu. Iya. Jadi ini.
Adalah merupakan suatu pelajaran bagi keluarga ya, Pak. Iya.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.